Merujuk data Pemprov DKI Jakarta yang diunggah di corona.jakarta.go.id,
Pencapaian program vaksinasi corona di Jakarta hingga saat ini sebanyak 10,52 juta dosis pertama.
Atau mencapai 117,7%.
Sedangkan untuk dosis kedua sebanyak 7,83 juta atau 87,6%.
Sementara capaian vaksinasi lansia usia 60 tahun ke atas dosis pertama.
Sebesar 91,8% dan dosis kedua mencapai 80,4%.
Meski telah memenuhi syarat untuk turun ke level 2.
Dalam perpanjangan PPKM 5 hingga 18 Oktober 2020.
Jakarta yang termasuk kawasan aglomerasi Jabodetabek masih berada di level 3.
Penyebabnya, di Kabupaten Bogor, Kabupaten Tangerang, dan Kabupaten Bekasi,
Capaian vaksinasinya masih di bawah 60%.
Upaya mengejar target vaksinasi corona di daerah aglomerasi tentunya menjadi pekerjaan rumah besar.
Bagi pemerintah di empat wilayah tersebut.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan tidak ada aturan baru yang ditetapkan di wilayahnya.
Untuk menurunkan level PPKM.
PPKM ini akan terus diperpanjang sampai ada proklamasi COVID sudah hilang.
Jadi sekarang tuh surut tapi belum hilang kayak gitu ya.
Nah, kita tunggu momentum.
COVID-nya hilang, proklamasi dari Pak Presiden.
Baru prediksi saya namanya PPKM tidak akan terdengar lagi.
Aturan yang baru nggak ada di Jabar untuk sementara ini. Sama aja. Yang penting.
5 M.
Pemerintah sejak 13 September lalu memang memutuskan memasukkan indikator cakupan vaksinasi COVID-19.
Dalam evaluasi penurunan level PPKM di Jawa Bali.
Status PPKM daerah Jawa Bali dapat turun dari level 3 ke level 2.
Sedangkan untuk dapat turun dari level 2 ke level 1.
Adapun terkait kasus COVID-19.
DKI Jakarta sempat kembali menjadi provinsi dengan penambahan jumlah kasus positif tertinggi di Indonesia.
Pada Senin 4 Oktober lalu, yakni 149 kasus baru.
Menurut epidemiolog, meski angka ini relatif lebih rendah,
Dan secara harian jumlah kasus di DKI relatif menurun.
Warga dan pemerintah tetap harus waspada.
Mengingat Jakarta masih menerapkan PPKM level 3.
DKI Jakarta juga daerah lain harus berfokus pada pengendalian kasus COVID-19.
Dari kondisi transmisi komunitas ke transmisi klaster.
Untuk menurunkan jumlah kasus serendah mungkin.
Menurutnya, pengendalian transmisi klaster baru dapat disebut berhasil.
Bahwa transmisi itu masih berlangsung di komunitas di DKI Jakarta.
Karena itu berapapun angka yang didapat DKI hari ini,
Protokol kesehatan 3M itu tetap dilakukan oleh masyarakat.
Untuk bisa menurunkan serendah mungkin.
Karena vaksinasi sendiri Jakarta sudah sangat baik sekali ya.
Tetapi yang jadi persoalan DKI Jakarta itu masih di tracingnya.
Selain itu, peningkatan mobilitas di ibu kota beberapa pekan terakhir patut diwaspadai.
Warga dan pemerintah diminta tetap disiplin melaksanakan 3M dan 3T serta tidak lengah.